Lalai karena membakar sampah ternak jangkrik di samping rumah, dua rumah ludes terbakar.
Kencangnya tiupan angin membuat api dengan cepat membakar seluruh rumah dan isinya.
Tidak ada korban jiwa dalam peristiwa itu, namun kerugian ditaksir mencapai puluhan juta rupiah.
Akibat kecerobohannya sendiri, petaka pun tak terhindarkan menimpa seorang warga di Kampung Hegarsari,
Desa Sekarwangi, Kecamatan Cibadak, Kabupaten Sukabumi.
Rabu malam, dua rumah miliknya hangus diamuk si jago merah.
Kejadian berawal ketika korban bermaksud membakar sampah sisa ternak jangkrik miliknya.
Namun, jarak yang terlalu dekat antara rumah dan pembakaran sampah serta tiupan angin kencang.
Menyebabkan api dengan cepat menyambar jendela rumah dan langsung membakar rumah serta isinya.
Selain dua rumah, ternak jangkriknya pun hangus terbakar.
Empat mobil pemadam kebakaran dikerahkan untuk menjinakkan api.
Namun, letak rumah yang berada di gang menyebabkan petugas kesulitan memadamkannya.
Yang kebetulan juga di sini memelihara jangkrik, itu membersihkan bekas-bekas dari kandang jangkrik.
Kemudian dibakar, tetapi api langsung menyambar ke atas jadi besar.
Kemudian terjadilah kebakaran ini.
Tidak ada korban jiwa dalam kejadian ini, namun satu keluarga yang terdiri dari 6 orang ini terpaksa mengungsi.
Kerugian akibat kejadian ini ditaksir mencapai puluhan juta rupiah.
Ahmad Fikri, Sukabumi.